Sampah plastik kerap menjadi masalah bagi lingkungan.
Namun tidak demikian bagi sejumlah ibu-ibu di kawasan Bukit Kawi, Kramatwatu, Kabupaten Serang, Banten.
Sudah sejak tahun 2020, sampah plastik yang biasa menumpuk di pekarangan warung dan rumah justru menjadi berkah yang bernilai jual.
Di tangan para ibu-ibu ini, bahan sampah plastik bisa disulap menjadi berbagai macam kerajinan dari mulai tas, kotak penyimpanan, topi, termasuk tikar dengan metode anyam.
Pengumpulan sampah plastik dimulai dengan berkeliling ke setiap warung dan menukar sampah dengan hasil kerajinan.
Ternyata cara ini tak hanya menarik para pemilik warung, tapi juga warga lainnya.
Berinisiatif untuk ke warung-warung mengambil sampah ini dengan imbalan memberi dia.
Seperti dia pengennya apa, bikin keranjang, ya udah saya bikinin begitu.
Untuk pemasaran, ibu-ibu ini mengandalkan secara online atau membeli langsung ke lokasi serta mengikuti berbagai pameran.
Adapun harga kerajinan ini mulai dari Rp5.000 sampai Rp100.000.
Wacana pemerintah yang akan melakukan pembatasan penggunaan LPG 3 kg ternyata tidak berpengaruh bagi warga di Desa Kandang Tepus.
Kecamatan Senduro, Lumajang.
Memanfaatkan limbah kotoran sapi, warga di sini sudah menggunakan biogas untuk aktivitas memasak.
Selain lebih hemat, penggunaan biogas tidak berpengaruh dengan kebijakan kenaikan harga LPG maupun pembatasan LPG.
Rata-rata biogas yang digunakan warga berasal dari kotoran sapi yang berada di kandang belakang rumah.
Proses pembuatan biogas ini juga cukup sederhana.
Yakni kotoran sapi yang sudah dicampur air dimasukkan ke dalam tangki kedap udara hingga terfermentasi oleh bakteri.
Yang menghasilkan gas metan.
Selanjutnya gas ini disalurkan ke dalam selang menuju rumah pengguna biogas.
Hal yang sama juga dirasakan umroh warga Desa Kandang Tepus.
Dirinya sudah 4 tahun menggunakan biogas untuk memasak setiap hari.
Saya di sini udah 4 tahun.
Gimana, Bu, dengan pakai kompor biogas ini? Ya, alhamdulillah.
Hemat.
Selain mengurangi limbah ternak hewan, keberadaan biogas ini juga dapat menghemat biaya keperluan rumah tangga.
Apakah Anda tertarik untuk beralih ke biogas?
Tim Liputan CNN Indonesia.